Maksudnya mau ngomongin perasaan ya?
Aduh, aku belum siap nih.
Bukan Ustadz, jadi gini.
Tadi itu santriwati pada curhat sama saya.
Katanya mereka itu bosen, pengen minta diajak jalan-jalan.
Oh iya, sama berarti, Ustazah.
Tadi juga saya ketemu santriwan, mereka juga ngomong kayak gitu sama.
Pengen liburan karena katanya bosen di pesantren terus.
Kalau menurut saya sih, ini kan liburan nih.
Nggak ada salahnya juga sih kalau kita.
Kayaknya ada sesuatu yang aneh deh. Astagfirullahaladzim.
Ustadz, kita itu nggak boleh suuzon, nggak baik kayak gitu kan.
cukupin samperin yuk
Ustadz, saya ini bukannya suuzon.
Tapi ini analisa dari pengalaman nyata.
Haikal sama Sobri itu gak pernah akur.
Jadi kalau mereka sekalinya akur itu pasti ada yang nggak beres.
Loh, justru bukannya malah bagus, Ustadz, kalau mereka jadi akur.
Berarti tandanya mereka semua itu udah pada berubah.
Wah, Ustadz Musa menerawang ya?
Udah, kepala saya pusing nyut.
Aduh, saking fokusnya mikirin mereka, kepala saya sampai pusing nih.
Udah sekarang gini Ustadz.
Daripada kita menebak nebak, lebih baik kita buktikan aja.
Perkataan saya bener atau enggak. Ustadz ikut saya ya.
Nah, itu lebih baik, Ustaz.
Menurut Utami yang paling imut di pesantren Kunanta.
Semua harus yang menghormati akan kedatangan Princess Lia.
Ya nggak ya?
Mundur, mundur, cantik, cantik.
Kau itu ngapain sih ganggu?
Apa maumu? Hah?
Mau ribut kau denganku? Bilang, bilang, bilang.
Aduh, aduh, Butet.
Gak baik berantem sama temen sendiri.
Aku mau lawan Butet.
Afwan Amalia, perasaan ada orang yang megangin tangan kamu tuh.
Tahu ngayal mulu kerjaannya.
Tuh, tuh.
Lah, lah, lah.
Malah main pop aneh-aneh sih.
Ustazah tuh udah dibilang.
Ini ya kalau datang tuh.
Kenapa sih pada berantem mulu? Ada apa sih?
Aku lagi baca buku kan, Ustazah.
Tuh diganggu.

Lewat di kom.
Tapi dengar ya. Kenapa sih kalian tuh kalau ketemu berenam ya?
Kerjanya berantem mulu nih.
Tuh, gak ada yang bisa diam.
Sekali-kali tuh akur.
Kalian ini sesama muslim.
Harusnya saling mengasihi.
Bukannya malah berantem kayak gini.
Nah, betul itu, dengerin.
Apa sih?
Tuh bosen di pesantren mulu.
Kali-kali kan kita tuh jalan-jalan ke mana gitu.
Mumpung sekarang aku lagi liburan kan?
Sekarang itu lagi.
Itu adalah waktu-waktu yang tepat.
Buat kita jalan-jalan, walking-walking.
Ustazah, kita pengen liburan gitu.
Tak usah gimana-mana Ustazah.
Kayak tempat biasa saja, kayak luar kota.
Luar negeri, Bandung.
Atau tidak kuali.
Kuala Lumpur.
Lumpur ya?
Bukannya kuali ya yang dimasak-masak itu?
Nanti coba Ustazah pertimbangkan keinginan kalian ya.
Siapa tahu mereka mengabulkan.
Kamu harus balas ke kanan.
Atau balas ke kiri.
Tapi biar Allah deh yang balas.
Udah mundur, mundur, mundur, mundur, mundur.
Ngapain di situ?
Geser, geser, geser. Nah.
Kalau di sini kan tempatnya enak, bisa keluarnya gampang.
Tuh kan Ustadz.
Bener apa dugaan saya?
Pasti mereka sedang merencanakan sesuatu.
Tapi mereka pada mau ke mana ya?
Kalau dilihat-lihat kan mereka bawa tangga nih.
Pasti sebentar lagi mereka bawa ular.
Terus main deh ular tangga.
Kalau main ular tangga nggak mungkin bawa tangga beneran dong.
Supaya lebih jelas kita ikutin aja.
Sige.
Masa lewat situ?
Saya kancil.
Apaan sih? Udah.
Udah diam, diam.
Ah, daripada kalian berebutan.
Mending aku duluan yang naik.
Eh, kalian keluar dari pesantren aja udah pada ribut.
Itu mah namanya sungguh ribet.
Eh, jangan tarik-tarik.
Ustaz, mendingan saya dulu, Ustaz.
Eh, jangan tarik-tarik.

kalian nggak tau ini siapa
Haikal, Asun, Trio Bemo.
Kalian ini sebenarnya pada mau ke mana sih?
Kita taruh tangga ke sini.
Karena kalau setiap libur di pesantren.
Kita tuh mau keluar.
Kita mau ke kebun binatang.
Mau melihat hewan-hewan.
Pengen lihat harimau.
Sekali-sekali gitu puasa.
Iya tuh.
Belum tahu ya?
Kalau teman kalian itu.
Pandai banget menirukan suara suara binatang.
Ya.
Bakat loh ini.
Lagi. Suara monyet. Itu mirip banget. Kalau ada perlombaan Lukman sama monyet mirip-miripan. Monyetnya juara 2, Lukman juara 1.
Saking miripnya. Tapi Pak Ustadz, saya itu pengen ke kebun binatang juga, Pak Ustadz. Karena saya itu pengen ketemu dinosaurus, Pak Ustadz.
Karena saya tidak bisa meniru suaranya dia. Dan juga satu lagi, Pak Ustadz, dia tuh imut.
Pernah bisa nyontoin suara dinosaurus sebab dinosaurus itu udah punah. Oh, udah punah. Aduh, kenapa udah punah, Ustaz? Kalau misalkan kamu
Ketemu dinosaurus cuma sekali caplok doang. Tapi Lukman, kamu tenang aja ya.
Ada taman dinosaurus di Indonesia. Akhirnya ada lagi. Iya.
Itu dia Ustadz, saya juga lupa.
Maksudnya mau ngomongin perasaan ya? Aduh, aku belum siap nih.
Ustadz, jadi gini, tadi itu santriwati pada curhat.
Sama saya katanya mereka itu bosen, pengen minta diajak jalan-jalan. Oh iya.
Sama berarti Ustazah, tadi juga saya ketemu santriwan, mereka juga ngomong kayak gitu.
Sama pengen liburan karena katanya bosen di pesantren terus. Kalau menurut saya.
Ini kan liburan nih, nggak ada salahnya juga sih kalau kita ngajak mereka tamasya, ya kan? Tapi kayaknya.
Kita tuh ngajak jalannya jangan cuma jalan-jalan biasa aja, harus.
Ngajak ke tempat yang bermanfaat dan bisa menambah ilmu.
Taman legenda di Taman Mini.
Nah, saya setuju itu, Ustazah.
Di sana juga ada taman dinosaurusnya kan ya?
Nah, saya setuju tuh.
Sama Ustazah Nuyuy.
Pokoknya apa yang Ustazah omongin.
Jangankan masalah ide.
Hati saya aja udah sama ustazah.